Oke kalau gitu. Yaudah, terima kasih ya Feli ya.
Memindahkan jadwal meeting.
Apa Al berencana nggak ke kantor hari ini?
Mau ke mana dia?
Ya udah kamu bilang sama dia.
Ayo telepon dia sekarang.
Bilang kalau kamu itu bisa ketemuan sama dia.
Kita mau makan siang.
Udah, nggak usah ke mall.
Ketemu sama Mbak Jen dan papanya.
Iya, Mama kan pengen kenal juga sama papanya Mbak Jen.
Gak sopan kalau ditolak.
Seneng mama dengernya.
Mama siap-siap dulu ya.
Oke, gak apa-apa deh. Biar papa makin yakin kalau aku sama Randy beneran pacaran.
Pa, Randy bisa brunch di Finland Cafe jam 10 pagi.
Dia mau datang dengan mamanya juga.
Oke, nanti Papa akan langsung berangkat ke sana.
Gemoy, kita harus buru-buru takut telat.
Bu, saya duluan ya, Bu.
Biasanya Andin kalau nggak ke kantor atau nggak ngajar, dia sempetin nganter Rena.
Kenapa tiba-tiba mau bantu Al di kantornya?
Apa yang mereka sembunyikan dari aku?
Selamat pagi, Feli.
Saya mau tanya, apa Aldebaran sudah sampai kantor?
Oh, belum ada, Bu.
Padahal tadi Aldebaran berangkat duluan.
Harusnya dia udah sampai di kantor.
Apa ada meeting hari ini?
Nggak ada, Bu.
Malah tadi Pak Al sempat mindahin jadwal meeting hari ini jadi besok.
Yaudah, terima kasih ya, Feli ya.
Memindahkan jadwal meeting.
Apa Al berencana nggak ke kantor hari ini?
Mau ke mana dia?
sampai jumpa di video selanjutnya

Eh.
Mohon maaf, dengan Bapak dan Ibu siapa?
Dan ada keperluan apa?
Selamat pagi, Pak. Saya Aldebaran Alfahri.
Dan istri saya Andini Karisma Putri ingin membuat sebuah laporan.
Silahkan diisi data dirinya.
Dan nanti akan saya buatkan laporan.
Itu bolpen.
Ma, Ma udah belum?
Nanti kita telat loh, Ma.
Macet loh jam segini ke arah Mall Puri Plaza.
Soalnya barusan tuh mama nyobain baju.
Takutnya kan gak sempurna.
Mama ini kan mau ketemu calon besan.
Jadi harus tampilnya oke, ya kan?
Mama apaan sih, Ma?
Mama udah oke belum?
Ketemu sama calon mertua kamu, ini mama udah tampilnya begini.
Gak malu-maluin kan?
Aduh, Ma, apa-apaan sih, Ma? Yaudah, kita jalan aja yuk. Yuk.
Tapi Mama udah oke kan, Ren?
Udah oke belum sih?
Aduh, jadi nggak pede gini.
Mama oke banget, udah oke banget. Yuk, coba.
Oh gitu, jadi Pak Chandra lagi ke Malang, Bu, ya?
Iya, Pak Surya, jadi masih ada urusan di pabrik di Malang.
Tapi mudah-mudahan kalau memang selesai, mungkin minggu ini udah bisa balik ke Jakarta.
Ma, Pa, makasih banyak ya udah repot-repot bawain koper aku ke sini.
Padahal tadinya aku sama Nino mau ke sana loh. Iya kan, sayang?
Gak repot sama sekali.
Mama sama papa memang sengaja mau ke sini, mau sekalian ngobrol sama mamanya Nino.
Ya, benar Bu Sarah.
Ya, saya berharap setelah kejadian ini rumah tangga Nino sama Elsa akan makin baik.
Dan gak ada masalah lagi ya.
Amin. Kita doakan yang terbaik buat rumah tangga Elsa dan Nino.
Iya, saya setuju, Pak Surya.
Ya, tapi sebelumnya aku mau minta maaf.
Kemarin-kemarin aku memang ambil keputusan secara emosional, Pak.
Apa yang terjadi antara Elsa dan Ricky.
Buat aku saat itu memang.
Aku gak bisa terima.
Apalagi itu menyangkut perselingkuhan.
Tapi kemarin setelah ketemu dengan Ricky.
Ricky udah jelasin dan juga memberikan bukti.
Bahwa kejadian di Hotel Alt Air itu memang.
Hanya fitnah dan rekayasa.
Kamu akhirnya paham juga.
Hal seperti ini tidak pernah terjadi lagi ya, Noh.
Ya, saya setuju sama Pak Surya.
No, ini harus jadi pelajaran buat kamu.
Lebih perhatian sama dia.
Dan buat kamu, Sa.
Mudah-mudahan setelah kejadian ini.
Kamu bisa jalanin kehamilan kamu dengan tenang.
Dan selalu bersama Nino ya.
Berarti kalian belum bisa dapat info mengenai Catherine.
Ya.
Oke.
Yuda sama Risa belum bisa nemuin.
Di mana keberadaan Catherine.
Gue gak bisa tinggal diam.
Gue harus mikirin sesuatu.
Kamu udah lapor polisi?
Tahu nama lengkapnya?
Jadi staf aku nggak tahu alamat pastinya, In.
Kemarin pas gue ketemu sama Tante Indira di kafe.
Gimana Tante Indira, Tante Sinta tahu mengenai keberadaan Catherine?
Chatting Tante Indira dulu.
Maaf kalau saya ganggu, Tante.
Saya mau tanya.
karena saya ingin membeli kadut
Saya mau.